Biasanya urusan birokrasi dikenal rumit dan prosesnya panjang.
Kini ada terobosan di Mahkamah Agung mengenai sistem pendaftaran gugatan secara online.
Menggunakan aplikasi bernama e-court.
Proses ini selain bisa memangkas waktu, penggunaan kertas juga mengurangi transaksi dengan petugas.
Banyak cara dilakukan untuk menyederhanakan proses birokrasi di negeri ini.
Salah satunya adalah penyederhanaan dari pendaftaran gugatan.
Ini merupakan inovasi dari Mahkamah Agung yang salah satu penerapannya ada di Pengadilan Negeri Surabaya.
Bentuknya seperti apa?
Ini adalah aplikasi berbasis web yang bisa diakses dengan mudah seperti smartphone yang saya pegang.
Ini pendaftar yang merupakan advokat terdaftar dari proses e-court.
Nama aplikasinya ini bisa mendaftarkan perkara secara online, mulai dari proses login.
Kemudian adalah pemasukan berkas secara online.
Kemudian adalah pendaftaran, kemudian mendapatkan verifikasi pembayaran secara online.
Hingga kemudian bisa mendapatkan pemanggilan.
Cukup sederhana, hitungan menit, selesai.
Asal berkasnya lengkap ya.
Salah satunya adalah Dendi Abdinusa.
Pengacara dari Surabaya ini mendaftarkan beberapa perkara menggunakan aplikasi e-court sejak medio Juli kemarin.
Proses yang ditempuhnya cukup dengan login, kemudian memasukkan berkas secara online.
Hingga mendapatkan virtual account dari bank untuk proses pembayaran panjar perkara.
Tak berselang lama, setelah proses pembayaran di bank yang bisa ditempuh dengan mobile atau internet banking,
Proses berikutnya, penggugat bisa mendapatkan panggilan secara online melalui surat elektronik.
Proses tempuhnya kalau ikut lebih cepat, Mbak, hanya hitungan menit.
Kalau yang di manual bisa kurang lebih ya umum, secara umum kita bicara umum 14 hari lah.
Sampai udah muncul relas panggilan atau kapan kita sidang.
Kalau e-court sudah kelihatan hakimnya siapa, nomor perkara berapa, paniteranya siapa, juristanya pun kita tahu.
Artinya.
Sayangnya, meski sudah disosialisasikan sejak 13 Juli lalu, belum semua pengacara menggunakan sistem aplikasi ini.
Bagi pengadilan ini adalah membuka pintu kepada para advokat tentang kita layani secara efisien dan lebih murah.
Tentu manakala bisa dimanfaatkan, ini lebih banyak dimanfaatkan, akan mempermudah para pencari keadilan.
Dan juga lebih efisien serta menghemat biaya.
Serta transparansi tentang biaya yang harus dibebankan kepada pihak-pihak.
Sehingga dalam hal ini lebih menguntungkan masyarakat.
Namun demikian juga kita tidak menutup layanan yang manual.
Secara manualnya pun tetap kita layani melalui pelayanan terpadu satu pintu.
Lalu bagaimana untuk pendaftaran gugatan secara manual?
Pengadilan Negeri Surabaya masih melayani.
Bahkan menggunakan sistem pelayanan terpadu satu pintu.
Jadi ketika saya datang, ini saya tinggal mengklik seperti ini.
Misalnya saya mau mendaftaran gugatan ya.
Saya mendapatkan nomor antrian dan tertera antriannya sampai nomor berapa.
Dan saya tinggal datang ke loket-loket seperti itu.
Jadi semua perkara selesai di sini.
Tidak harus untuk pendaftarannya dilempar, ayo diurus ke bapak sana.
Atau mungkin dilempar ke Ibu Sana.
Wida Subianto, Surabaya.